Jadi aku bakalan bantuin kamu buat ambil lagi sepedanya si Sobri. Sepedanya Sobri?
Sobri ya nih. Oh, tapi gimana caranya, Kak? Itu sih gampang. Gimana? Kamu tinggal ikutin aku aja. Ikutin, ikutin.
Biar nanti Ustadz usahakan supaya perampoknya bisa ketemu, terus sepeda kamu bisa balik lagi.
Ya, kalau perlu nih ya, Ustadz akan lapor polisi supaya perampoknya bisa ketemu.
Udah.

Nggak perlu laporin ke polisi, nggak perlu ngerepotin pesantren Ustadz.
Mending saya balik aja ke

Sobri.
Lukman, Asun, Indra. Berarti dari tadi kalian bertiga ini nguping pembicaraan ya?
Kita baru nyampe kok. Iya Ustadz, gak ada apa-apa kok. Diam.
Apa?
Saya, Asun, sama Indra dari tadi tuh nguping. Wajar lah, Pak Ustadz. Karena

wajarlah pak ustadz
Gitu. Ya kan?
Lukman, Asun, Indra, kalian tahu menguping pembicaraan orang lain itu tidak boleh ya, dan sangat dilarang.
Saya juga nggak tahu, Ustaz.
Ingat, jangan pernah diulangi lagi atau kalian mau dapat hukuman dari Ustadz Musa.
Pakde, ini gorengannya ada positanya mana ini?
Kayak nggak tahu aja.
Malam kan biasa.
Apa dia? Rias yang rapi.
Tapi sebenarnya siapa yang mau melihat, siapa yang mau mandang?
Semua pada tega banget sama Sita.
Siapa yang menganiaya lu?
Ada.
Kalau urusan itu saya nggak mau campur dah.
Saya nggak mau terlibat dengan hati.
Betul kata Pak De.
Emang apa sih, Pak?
Emang masakan Siti udah kagak enak apa ya?
Hah? Berani-berani.
Kalau sampai ada yang bilang makanan positif kagak enak, itu namanya fitnah.
Buktinya Mpo Siti masak cabe.
Ngulek cabe.
Sampai pada kusut.
Kalau nyambel manis mah anak-anak buat jajanan.
Positi.
Masakan Positi ya?
Ini punya positif.
Nih, mau ceritain.
Ya.
Yang bener, Pak De.
Oh, jadi sampai sekarang Mr. Sergei itu belum mendapatkan kabar lagi tentang ibunya Mister.
Iya betul Ustaz, sampai saat ini saya belum mendapatkan telunjuk sekalipun.
Telunjuk apa jempol? Apa kelingking?
Oh, ya salah lagi.
Ya nggak apa-apa, kan sambil belajar bahasa juga ya.
Ya, mudah-mudahan sih saya berharap ibunya Mister segera diketemukan ya.
Emang bener, Sob? Sepeda kamu itu dirampok.
Sobri, makanya jadi anak tuh jangan songong, sombong.
Sosokan sih.
Dia nantangin geng Black itu buat adu skill.
Alhasil dia kalah.
Oh, geng Black yang anak freestyle BMX itu ya bisa kayak gini nih.
Sobri tuh nggak dirampok.
Tapi karena anak geng blacknya itu nantangin si Sobri buat adu skill.
Si Sobrinya mau.
Alhasil si Sobri kalah.
Jadi sepedanya diambil deh sama mereka.
Udah gak ada lagi.
Lu orang bilang ke Ustadz Ridwan kalau sepeda lu orang tuh dirampok.
Eh, ternyata Lola malah bohong.
Itu kalau lu orang udah ketahuan itu aduh.
Lu orang tak bisa amsyong nggak rugi lah, rugi bandar.
Eh, udah dong, jangan berisik.
Nanti kalau ketahuan sama Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa.
Nanti kita bisa dihukum itu mah namanya.
Ya.
Nanti ketahuan loh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kok kayak ada suara Ustadz Musa ya?
Kamu ngarang aja kali.
Di sini tuh gak ada siapa-siapa.
Nggak ada Ustadz Musa, nggak ada Ustadz Ridwan. Sepi kok.
Di sini tuh cuma ada Haikal, ada Asun, ada Sobri, ada Indra, ada Lukman.
Sergei.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.

Eh, kalian ini bener-bener ya.
Kalian udah bohongin ustadz.
Sobri, sekarang kamu jawab pertanyaan Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Kamu beneran taruhan?
Aduh, saya minta maaf banget udah ngedengerin omongannya Haikal.
Ustadz selama menjadi ustadz di pondok pesantren Kunanta ini.
Gak pernah tuh ngajarin sama santri ustadz untuk ikutan taruhan.
Sebab itu dilarang oleh agama.
Itu perbuatan dosa.
Kamu itu kalau mau berbuat apa apa tuh dipikirin dulu dong.
Sebab akibat juga resiko jangka panjang.
Jangan main taruhan-taruhan aja.
Kamu pikir enak?
Kalau kondisi kayak sekarang gimana?
Bukan cuma kamu doang.
Ustadz, Ustadz Ridwan, Sergei, Positi, Pak De.
Semuanya ikutan pusing. Gara-gara siapa?
Aku harus ambil sepedanya Sobri.
Yang diambil dari geng Black.
Tapi gimana ya?
Tadi kan kamu udah nolongin aku.
Jadi aku bakal.
Bakalan bantuin kamu buat ambil lagi sepedanya si Sobri.
Tapi gimana caranya, Kak?
Itu sih gampang.
Kamu tinggal ikutin aku aja.
Tunggu.
Enggak.
Eh.
Kalau kamu ikut, aku juga ikut dong.
Ikut.
Ikut dong. Diambil sepeda.
Santai, jangan ngegas.
Eh, Indra, Sobri.
Emang mau ke mana sih?
Lukman ikut dong.
Itu namanya sungguh ikut.
No, no.
Yang pada ikut.
Nanti kalau dicariin sama Ustadz Musa.
Itu kan repot.
Udah, pokoknya aku janji.
Pulang aku bakalan bawain sepedanya si Sobri.
Iya, bener tuh.
Ikut dong.

keren banget dia